Ratusan orang dari keluarga korban kekerasan dan penghilangan paksa menggelar aksi Kamisan untuk memperingati 14 tahun kematian aktivis HAM Munir Said Thalib.
Aksi yang ke-552 ini meminta pemerintah untuk membuka kembali kasus pembunuhan Munir.
Tepat 14 tahun lalu, aktivis hak asasi manusia Munir Said Talib dibunuh.
Hingga kini, otak pembunuhan pria asal Kota Batu ini tak juga terungkap.
Pemerintahan SBY pun telah membentuk tim pencari fakta untuk menginvestigasi kasus ini.
Namun, hingga kini dokumen hasil penyelidikan tersebut tak pernah dipublikasikan.
Sang eksekutor, Polikarpus Budi Hari Prianto, divonis 14 tahun penjara dan kini Polikarpus telah bebas murni.
Ratusan aktivis termasuk istri Munir, Suciwati, meminta agar pemerintah tidak hanya memberikan janji terhadap kasus Munir.
Hal itu karena beberapa waktu lalu pihak Polri
Melalui Kabareskrim Irjen Pol Arief Sulistianto menyatakan akan serius membuka kasus Munir.
Dalam aksinya, mereka menyatakan akan terus melakukan pengawalan terhadap kasus ini. 14 tahun mundur dan kita
Sebetulnya besok kita kepengen ketemu sama Kabareskrim, apakah ini serius atau betul.
Kalau enggak kan kita harus lihat lagi pernyataan ini hanya angin surga lagi atau apa. Jadi.
Sementara itu, puluhan orang yang terdiri dari mahasiswa, aktivis,
Pegiat sastra dan LBH, Kamis sore menggelar aksi Kamisan di depan Gedung Balai Kota Malang, Jawa Timur.
Mereka menuntut penuntasan kasus pelanggaran HAM yang hingga saat ini tak pernah tuntas.
Mulai dari kasus Tanjung Priok hingga kasus pembunuhan aktivis HAM Munir Said Talib.